Es buahnya seger banget ya.
Oh iyalah, namanya juga gratisan, pasti enak.
Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Selamat panjang umur, kita akan doakan.
Oh, udah sampai ya?
pulang kampung untuk surat anak anaknya pak
Lah, lu ada di mari.
Nggih, Be. Babe udah selesai benerin lampunya.
Udah, cuma dudukan lampunya aja yang kotor.
Bikinin gua gado-gado, gua lapar.
Oh, nggih, Be.
Kita makan di warteg aja yuk.
Ogah, bosan.
Terus gimana dong?
Jangan makan di rumah makan Padang, mahal.
Kita makan mie ayam di tempat lain aja yuk.
Sombong lu berdua.
Nyanyi Bang Udin ke rumahnya Emput.
Calonnya Bang Udin tapi nggak jadi.
Tapi tadi pagi katanya nggak ada pesanan.
Iya, tadi Bu Indah tiba-tiba telpon.
Katanya mau pesen pastel 20 biji.
Ini juga saya cuma nerusin doang.
Emak udah bikin 10 tadi.
Ini udah beres bikin kuenya.
Udah, ini tinggal beberes aja.
Kalau Po Uyuy mau, Po Uyuy bantuin beres-beres aja.
Boleh kok. Nggak usah. Saya mau pamit aja. Jangan dulu pamit, napa? Katanya mau.
Ngomong. Ngomong apa sih? Besok aja deh, Pok. Kagak enak, kagak ada babenya si Emput. Udah, sekarang aja.
Iya, sekarang aja. Sama saya aja. Sama aja kan sama bapaknya Emput. Saya bingung mau mulai dari mana.
Oh, soal lamaran. Iya. Jadi kapan lamarannya? Sekalian aja tentuin tanggal kawinnya. Sebenarnya, sebelumnya.
Sebenarnya, sebelumnya, sebenarnya, Sebelumnya sebenarnya kenapa sih? Udah, begini, Pok. Jadi.
Sebagai tetangga yang udah dianggap keluarga deket sama Nyonya Udin. Jadi maksudnya mewakili.
Almarhum dari babinya Udin sama nyanya Udin. Mau ngejelasin. Kita ke sini mau minta maaf.
Kayaknya si Udin belum mau kawin. Jadi lamarannya kagak jadi. Oh, jadi si Udin nggak mau sama si Emput?
Itu, Pok. Iya. Pergi kalian berdua. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Udah dikasih bebek goreng.
Sama sambal meletek pasti bikin si Emput mewek. Mae. Maaf, saya kagak ada maksud. Pergi.
Belum pulang? Belum. Motornya rusak? Enggak. Bobi nggak pakai.
Ya udah, saya tinggal masuk dulu ya.
Motor ini pantes nggak cuy buat aku?
CK CK cekak.
Gado-gadonya, Be.
Ya, makasih, Sus.
Gigi gua ada yang nyangkut apaan sih?
Ih, Babe, Mak.
Udah dong, jangan ngambek terus dong.
Tadi kan gue minta si Mimin naktir kita ya.
Gara-gara dia ulang tahun.
Ngapa kita jadi ikut dia nih?
Udah gitu teh.
Warung mie ayamnya tutup.
Gitu aja pakai dipikirin, nggak penting.
Kita nyamperin Mimin yuk.
Tunggu gue dong.
Akhirnya nyampe juga.
Kalau cepet namanya naik kereta, bukan naik bajai.
Belum pesen ya?
Ya belum lah, kan gue nungguin lu berdua.
Pesan sekarang aja.
Mas, mas, mau pesen nih.
Habis sih yang make orang culun.
Motornya yang keculunan, nggak bisa dipakai sama orang keren.
Keren dari mana?
Gue ngerasa bener-bener bersalah sama keluarganya si Emput.
Gue pengen besanan sama mereka.
Tapi gue kalau maksa si Udin.
Ntar si Udin bakal minggat lagi.
Udah, Tin, ya.
Yang penting sekarang semuanya udah jelas.
Si Emput udah tahu kalau cintanya kagak kebalas.
Kan kita juga tadi udah minta maaf.
Kalau sekarang mereka pada kesel.
Terus sakit hati ya wajar.
Ntar mereka masih mau udah tuh silaturahmi sama kita.
Udah ngapa jangan dipikirin mulu.
Ntar malah keluar dah tuh penyakit yang macem-macem.
Tadi sambal meleteknya pedes banget.
Emang Bang John mau beli berapa?
Ya beli satu lah.
Maksudnya Bang John berani bayar berapa?
Ya kamu mau jualnya berapa?
Maksud aku kamu jual harga berapa?
Orang kata Cimot aja belinya cuma

ntar ikut dong
Gak mau.
ntar aku jual
Nih Mbak, esnya yang paling murah, paling enak, Mbak.
Mas, tunggu dulu. Teman saya ini lagi ulang tahun.
Nyanyiin bareng yuk.
Yuk, sini ada yang ulang tahun.
Pak.
Motornya dijual aja deh.
Udah mau jual-jual motor aja.
Emang kenapa sih?
Nggak enak, Pak.
Emang ada yang mau beli?
Mending jual, jual, jual, jual.
Es buahnya seger banget ya.
Iyalah, namanya juga.
Enak. Sampai.
Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Selamat panjang umur, kita akan doakan.
Selamat sejahtera, sehat sentosa.
Selamat panjang umur dan bahagia.
Min, maafin gue ya, tadi gue mentingin perut doang.
Padahal gue pengen ikut ngerayain ulang tahun lu.
Iya, saya juga pengen ikutan.
Maaf ya bang.
Kan abang tahu budgetnya cuma buat 3 orang.
Bukannya Mimin gak mau ngajak lagi.
Gak
Gara kamu sih, Pur.
Lu sih.
Tisna, Mas Pur.
nanti senang ya mas pur
Berhenti.
Gara-gara lu, Pur.
Gue jadi kagak enak sama si Mimin.
Iya, jadi nggak dapat traktiran juga.
Padahal jatah ngojek udah kita kasih ke si Mimin.
Mimin.
emang salah kamu
emang salah kamu
emang salah kamu
emang salah kamu
Emang salah kamu.